Selamat malam, Pak. Selamat malam, Bu. Saya mau menjenguk anak saya, Roman. Ini sudah malam, Bu.
Jam besuk pun sudah habis. Ibu besok lagi aja ke sini. Aduh, itu tak mungkin, Pak. Besok.
Mungkin saya sudah tak ada di Jakarta. Tolong Pak, saya mohon sekali. Saya mau bertemu sebentar.
Saja sama anak saya. Dengan gue maksudnya? Bella jenguk lo kan? Seneng banget kayaknya. Emangnya Bella ngasih apa?
Sama lo sampai lo seneng kayak gini? Bentar, bentar. Lan, kok lo jadi nyalahin gue sih? Tadi emang benar Bella datang.
Ke sini. Dia janji dia mau.
Keluarin gue dari sel ini. Karena kebetulan omnya polisi dan bertugas di sini. Udah, cuma gitu aja.
Cuman gitu aja. Tapi kayaknya yang gue lihat nggak cuman gitu aja deh. Maksud lu apaan sih? Lo pikir aja sendiri.
Dia jadi marahnya sama gue sih?
Kan gue yang marah.
Telepon balik gue kan jelasin.
Coba gue tanya baik-baik lewat WhatsApp deh.
Roman, udah malam. Sini apanya?
Sebentar ya, Pak.
Maaf, tidak bisa. Itu namanya kamu meminta saya untuk menyalahi aturan. Itu tidak boleh, ya. Sini.
Jadi berantem kan gue sama Wulan.
Gue jalan sama Devon karena gue gak mau Devon ngadu sama bokap gue kalau lo itu masuk penjara.
Lu malah asik-asikan foto sama Bella.
Bahkan dijadiin DP profil.

Apa sih yang kamu mau omongin ke Om?
Ya yang jelas sih soal Roman, Om.
Om Esa bebasin Roman.
Soalnya besok itu.
Ada acara penghargaan buat Roman di sekolah aku, Om.
Om itu kan petugas di sana, Om.
Masa cuma ngeluarin satu tahanan doang?
Om gak bisa sih, Om?
Lagian ya, Om.
Roman itu kan gak bersalah, Om.
Om itu penegak hukum.
Om nggak bisa sembarangan memasukkan dan mengeluarkan orang begitu saja.
Ini masalah hukum, Bella.
Kamu harus ingat itu.
Bebasin Roman ya, Om.
Nanti kalau misalnya acaranya udah selesai.
Om boleh masukin Roman ke tahanan lagi, Om.
Om bebasin Roman ya, Om.
Enggak, om. Aku gak.
Bakalan berdiri sebelum Om bebasin Roman.
Om akan bebaskan Roman.
Kalau kamu punya bukti yang bisa buktiin Roman itu nggak bersalah.
Om harus kembali tugas.
Masa bujukan gue gak mempan juga sih, Tika?
Bella jangan teriak-teriakan.
Lo gak bisa deh ya jadi pahlawan kesiangannya Roman.
Coba kalau sampai lo bisa jadi pahlawannya Roman.
Lo tuh makin drastis di mata si Roman.
Tapi gak apa-apa deh, Tika.
Yang penting foto gue sama Roman masih ada di handphonenya Roman.
Roman ganteng banget sih ya.
Kalau Bella sama Roman.
Malah deket-deket lagi sama si Sam.
Tahanan yang di kamar 3 sudah dipindah di kamar 5.
Selamat malam, Pak.
Selamat malam, Bu.
Saya mau menjenguk anak saya, Roman.
Ini sudah malam, Bu.
Yang busuk pun sudah habis.
Ibu besok lagi aja ke sini. Aduh.
Itu tak mungkin, Pak.
Besok mungkin saya sudah tak ada di Jakarta.

Saya mau bertemu sebentar saja sama anak saya.
Saya mau bicara sedikit.
Saya juga mau ajak dia sholat.
Tolong diantar ibu ini.
Mari, Bu, ikutin saya, Terima kasih ya, Pak.
Kok lo mau aja sih diajak jalan sama Devon?
Padahal lo tau sendiri kan Devon kayak apa orangnya.
HP gue pakai ditahan lagi sama polisi.
Kau pasti suntuk kali di sini ya.
Bapak di luar.
Atau Bapak nggak mau lihat aku lagi, Bu?
Bapak kau itu.
Bapak kau sudah kembali ke rumah temannya.
Dan sekarang dia sedang beres-beres.

Bapak kau sudah ambil tiket bis untuk kami pulang besok pagi.

Besok pagi itu kan pemberian penghargaan aku, Ma.
Bapak, Mak. Aku ini beneran gak bersalah.
aku ini bener gak bersalah
Aku pasti keluar dari sini. Besok pagi aku keluar.
Atau mungkin nanti malam pun aku keluar, Ma.
Mama tahu.
Mama udah jelaskan semuanya.
Mama sudah berusaha, Nak.
Tapi kau tahu kan bapak kau itu keras sekali orang.
Maafkan Mama.
Minta maaf, ini semua mama yang salah.
Mama tak berhasil, nak.
Ma gak usah lah minta maaf sama aku, Ma.
Mama gak salah.
Situasi ini yang salah, Ma.
Kau jangan salahkan Allah.
Apa pun yang terjadi ya, Man.
Aku gak akan pernah nyalahin Allah, Nak. Kau.
Kau sudah sholat isya, nak?
Kalau begitu kita sama-sama sholat Isya ya.
Mama pinjam sajadah dulu sama Pak Polisi dan Mama wudhu sekalian.
Kebetulan Mama bawa mukena di sini.